Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin memastikan stok vaksin yang ada saat ini.
Cukup untuk melakukan pelayanan vaksinasi massal nasional hingga 3 bulan ke depan.
Menkes mengingatkan warga yang belum divaksin segera ikut dalam program vaksinasi nasional.
Budi Gunadi mengaku dengan disuntik vaksin penyebaran virus COVID-19 dapat dicegah.
Nah, khusus untuk bulan Desember ini, karena kita juga mengantisipasi masalah penganggaran.
Stok vaksin kita sekarang sudah 110 juta dosis.
Jadi cukup untuk 11 sampai 12 minggu ke depan.
Setelah Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengumumkan bahwa kasus COVID-19 varian Omicron.
Sudah masuk ke Indonesia, Presiden Joko Widodo langsung menggelar.
dan juga merapat terkait percepatan vaksinasi
Menteri Sekretaris Negara Pratikno mengatakan dalam rapat itu Jokowi memerintahkan.
Semua pemerintah daerah, Pangdam dan Kapolda untuk mempercepat vaksinasi di daerah.
Khususnya di wilayah-wilayah pelosok.
Bapak Presiden mengundang ke Pangdam, Kapolda, Gubernur, Bupati, dan Wali Kota se-Indonesia.
Untuk percepatan vaksinasi gitu.
Karena sekarang kan yang belum divaksin semakin sedikit.
Tapi juga lokasinya makin di pinggiran, makin di pelosok begitu.
Terus kemudian juga makin di daerah terpencil, ditambah lagi dengan cuaca yang.
Tantangan cuaca yang juga makin berat ya di daerah-daerah pinggiran.
Nah, oleh karena itu Pak Presiden minta supaya para kepala daerah.
Para Pangdam, para Kapolda semakin kreatif berinovasi untuk melanjutkan vaksinasi.
Kepada masyarakat yang lokasinya memang lebih di pelosok.
Di sisi lain, Kapolri meninjau vaksinasi massal di Sulawesi Tenggara.
Kapolri meminta jajarannya di daerah Sulawesi Tenggara untuk mengebut vaksinasi.
Terutama di daerah yang target vaksinasinya masih di bawah 70%.
Kapolri menilai vaksinasi dapat membantu pengendalian COVID.
Sehingga turut memperbaiki iklim investasi dan pertumbuhan ekonomi.
Tim Liputan CNN Indonesia.